Sabtu malam, warga mengantre di agen penjual minyak goreng curah di Pagedangan, Kabupaten Tangerang, Banten.
Warga yang kebanyakan ibu rumah tangga dan pedagang kecil ini rela antre hingga malam hari.
Untuk mendapatkan minyak goreng curah yang dijual seharga Rp12.800 per kilogram.
Warga mengaku minyak goreng curah masih langka di pasaran.
Sedangkan minyak goreng kemasan kini harganya sudah tidak terjangkau.
Salah satu warga mengatakan sudah mengantre sejak pukul 2 siang.
Namun hingga malam belum mendapatkan minyak.
Agar distribusi merata, agen minyak goreng membatasi pembelian.
Satu orang warga hanya diperbolehkan membawa dua jerigen dengan ukuran 15 kg.
Antrean panjang juga terjadi di agen minyak goreng curah di Kelurahan Derajat, Kota Cirebon,
Warga harus rela antre di bawah terik matahari Sabtu siang.
Antrean ini mengelubar hingga ke Jalan Derajat dan sempat mengganggu lalu lintas.
Warga yang mayoritas pedagang minyak goreng curah eceran ini mengaku sudah antre sejak pagi hari.
Mereka mengaku sulit untuk mendapatkan minyak goreng curah beberapa hari terakhir.
Di sini warga bisa mendapatkan minyak goreng curah sebanyak 50 kg dengan harga Rp15.500 per kilogram.
Habis dalam 1 jam, 2 jam.
Itu juga dijatah, Pak.
Hal serupa juga terlihat di Pasar Beran, Ngawi, Jawa Timur.
Para pedagang ini rela antre hingga berjam-jam.
Sebab dalam sepekan terakhir mereka mengaku kesulitan mendapat pasokan minyak goreng curah dari distributor.
Kita prioritaskan untuk pedagang minyak goreng di pasar.
Kemudian UKM, kalau mencukupi baru untuk masyarakat umum.
Pemerintah diharapkan segera turun tangan agar persediaan minyak goreng curah segera normal kembali.
Tim Liputan.
Indonesia.